Pengusaha asal Tiongkok Ding Rui menciptakan sebuah wahana khusus bagi Anda yang ingin merasakan kematian.
Wahana tersebut dinamakan Xinglai yang berarti membangkitkan.
Para peserta akan menjalani skema ini secara berkelompok di mana mereka akan dibunuh, kemudian dikremasi dan hidup kembali.
Seluruh prosesi berjalan selama 2 jam di akhir sesi Singlai.
Anda diminta untuk menuliskan surat wasiat yang dapat Anda bawa pulang sebagai kenang-kenangan.
Singlai dikembangkan selama 4 tahun saat sang pengusaha Ding Rui melakukan sejumlah riset tentang kematian.
Untuk merasakan sensasi kematian ini, Anda perlu mengeluarkan uang sebesar Rp900.000 per orang.